Saudara, PDI Perjuangan kembali menyinggung soal cawapres terpilih Gibran Rakabuming Raka.
Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto mengaku PDIP hilaf saat mengusung Gibran sebagai calon wali kota Solo pada 2020 lalu.
Hasto menyatakan PDIP mengusung Gibran kala itu karena melihat kepemimpinan ayahnya Presiden Joko Widodo.
Saat itu PDIP melihat Jokowi mampu membawa kemajuan bagi Indonesia.
Namun belakangan PDIP menyadari kemajuan yang dibawa Jokowi ternyata menimbulkan beban utang yang besar.
Selain itu, PDIP juga melihat saat ini praktik nepotisme di kalangan keluarga dan kerabat Jokowi juga makin menguat.
Kami jujur aja kilaf dulu ketika ikut mencalonkan Gibran karena kami juga di sisi lain memang mengakui terhadap kemajuan yang dilakukan oleh Pak Jokowi.
Tapi setelah kami lihat lebih dalam, kemajuan ini ternyata dipicu oleh beban utang yang sangat besar.
Utang kita, utang pemerintah itu hampir mencapai 196 miliar US dollar. Hmm.
Ternyata utang swasta dan BUMN itu hampir mencapai 220 miliar US dollar.
Ketika ini digabung, maka ke depan kita bisa mengalami suatu persoalan yang sangat serius.
Nah, di tengah-tengah persoalan ini.
Ternyata yang ketiga, nepotisme ini justru malah semakin menguat.
Nepotisme itu kita lihat ternyata justru semakin telanjang di depan mata kita.